Kita ke informasi lain, percobaan bunuh diri seorang gadis yang meloncat dari atas jembatan setinggi 30 meter di Bone, Sulawesi Selatan, digagalkan warga dan petugas kepolisian.
Kejadian ini sempat terekam kamera warga.
Video amatir percobaan bunuh diri seorang wanita berdurasi sekitar 1 menit ini berhasil diabadikan salah seorang warga.
Dalam video terlihat, seorang wanita berusaha bunuh diri dengan nekat terjun dari atas jembatan berketinggian 30 meter.
Jembatan itu berada di Jalan Poros Makassar, Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan.
Meski telah dicegah dan dibujuk oleh sejumlah warga dan anggota kepolisian, korban tetap nekat melompat. Serang lor.
Beruntung warga berhasil mengevakuasi korban dan kemudian dibawa ke puskesmas setempat.